Pemerintah resmi mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu.
Untuk membubarkan ormas yang terindikasi radikal, aturan Undang-Undang Ormas Nomor 17 Tahun 2013.
Yang dianggap tidak lagi memadai menjadi alasan pemerintah mengeluarkan Perpu nomor 2 tahun 2017 ini.
Kecemasan pemerintah akan masa depan kesatuan NKRI.
Menjadi pendorong dikeluarkannya Perpu nomor 2 tahun 2017.
Pemerintah menilai Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tidak merumuskan secara mendetail.
Ajaran yang bertentangan dengan ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM, Wiranto,
Menyatakan Perpu ini tidak hanya menyasar satu ormas.
Masih terdapat kegiatan ormas yang nyata-nyata bertentangan.
Dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Yang tentu saja merupakan ancaman nyata terhadap eksistensi bangsa.
Dan telah menimbulkan konflik di masyarakat.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Telah tidak lagi memadai sebagai sarana untuk mencegah.
Meluasnya ideologi yang bertentangan dengan Pancasila bukan.
Merupakan tindakan kesewenang-wenangan pemerintah, bukan.
Wiranto juga menambahkan dalam undang-undang lama,
Tidak mencantumkan asas hukum administrasi contrario actus.
Asas itu adalah mengatur ketentuan lembaga pemberi izin juga berwenang.
Mencabut apa pun membatalkan suatu ormas.
Dalam Perpu nomor 2 tahun 2017.
Kewenangan ini akan berada di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Menurut Wiranto, Perpu ini sudah sesuai dengan putusan MK nomor 100.
39 tahun 2000.
Dalam hal ini, ada tiga hal yang menjadi pertimbangan pemerintah.
Pertama, adanya keadaan yang mendesak untuk menyelesaikan masalah hukum.
Dan undang-undang secara cepat.
Alasan kedua, belum adanya aturan hukum yang memadai.
Perpu ini diterbitkan sebagai solusi agar tidak terjadi kekosongan hukum.
Dan terakhir, kekosongan hukum tidak dapat diatasi dengan membuat undang-undang baru.
Mengingat proses pembuatan undang-undang baru akan membutuhkan waktu yang lama.
Perdebatan lain dalam Perpu Nomor 2 Tahun 2017 ini adalah dihapuskannya prosedur.
Pembubaran ormas yang sebelumnya diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2003.
Hizbut Tahrir Indonesia langsung menyatakan protes.
HTI menyatakan Perpu ini dibuat sebagai jalan pintas pemerintah untuk membubarkan.
Organisasi masyarakat yang dianggap tidak sesuai Pancasila.
Karena dengan Perpu ini memberikan ancaman bagi bukan hanya Hizbut Tahrir.
Tapi seluruh ormas yang ada.
Tatkala ormas itu dinilai oleh pemerintah.
Dianggap bertentangan dengan Pancasila dan seterusnya.
Maka dengan mudah pemerintah membubarkan. Wartawan.
Pakar Hukum Tata Negara Yusril Ihza Mahendra telah ditunjuk sebagai Ketua Tim Penasehat Hukum HTI.
Dalam upaya untuk melakukan uji materi Perpu nomor 2 tahun 2017 ke Mahkamah Konstitusi.
Pertama, ada ketumpang tindih pasal-pasal ini.
Jadi pengaturan dalam pasal 59 itu tentang ormas.
Yang melakukan penodaan terhadap agama dan lain-lain.
Berkaitan dengan masalah suku, agama, ras dan lain-lain.
Itu sebenarnya juga pengaturan yang diatur dalam pasal 156.
Dari Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Tapi sanksi hukumnya berbeda.
Jadi nanti ketika diterapkan yang mana yang mau dipakai.
Pembubaran ormas radikal memang menjadi salah satu langkah untuk menjaga Pancasila.
Namun yang tidak boleh dilupakan adalah
Mengamalkan nilai Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara di negeri demokrasi ini. Diusut.
Upaya pemerintah mencegah hadirnya organisasi yang bertentangan dengan Pancasila.
Melalui Perpu dikritisi sejumlah pihak bukan karena semangat menghalau ormas yang tidak Pancasilais.
Namun cara dengan mengeluarkan perpu yang isinya menghilangkan jalur peradilan.
Disebut dapat mengancam kehidupan berdemokrasi di negeri ini.
Kami membahasnya malam ini dengan Iwayan Sudirta.
Yang merupakan anggota Forum Advokat.
Pengawal Pancasila atau FAPP.
Saya koreksi, kalau tidak ada ketua, tidak ada anggota.
Berarti semuanya tergabung dalam forum saja.
Sangat egaliter. Baik, oke, terima kasih Pak Wayan.
Sudah hadir kemudian ada Ahmad Redi yang merupakan akademisi hukum tata negara Universitas Tarumanegara.
Bang Rendy telah hadir, terima kasih.
Saya ucapkan, saya langsung saja ke Pak Wayan karena Pak Wayan ini bersama kawan-kawan tadi tergabung dalam FAPP begitu ya Pak ya.
Yang kemudian menyatakan.
Akan siap untuk mengawal perpu ini jika memang itu dipermasalahkan nanti di MK misalnya seperti itu Pak ya.
Nah, yang ingin saya tanyakan, Pak.
Apa pertimbangan Pak Wayan kemudian memahami bahwa Perpu ini sudah sangat memang dibutuhkan oleh negeri ini, terutama terkait untuk mendisiplinkan atau bukan mendisiplinkan, apa tepatnya?
Agar tidak ada ormas-ormas yang keluar dari ideologi Pancasila.
Karena banyak yang mengkritisi juga bukan soal semangatnya Pak, tapi soal cara dalam perpunya ini yang banyak kelemahan.
Kalau Pak Wayan sendiri melihat pertimbangan pertimbangan.

Baru fair. Nah.
itu baru fair
Kenapa Perpu ini kita dukung? Karena memang meminjam istilah Undang-Undang Dasar memang ada kegentingan.
Kalau menggunakan istilah MK, memang ini ada situasi yang mendesak.
Anda lihatlah bagaimana di Kalimantan Barat orang berteriak di Sulawesi.
Utara berteriak dan ada penolakan.
Menghadang begitu ya Pak ya?
Dan ada penolakan atas kegiatan organisasi tertentu.
Kita punya 34 provinsi.
Di Bali memang tidak ada organisasinya.
Hanya Kalimantan Utara yang belum menolak.
Kalau situasi itu dibiarkan, apa kita boleh menutup mata kegentingan yang ada seperti itu?
Ini mengacu ke ormas tertentu ini Pak ya? Mengacu ke ormas tertentu. Antara lain.
Tapi kalau Perpu ini kan tidak ditujukan pada salah satu ormas.
Tapi ini contoh kegentingannya yang Anda contohkan tadi itu ormas tertentu.
Kegentingan itu perasaan khawatir rakyat yang luar biasa.
Sudah menjadi keresahan.
Dan kalau keresahan ini dibiarkan menuju perpecahan.
Dan jangan sampai kita terlambat.
Terlambat sedikit terjadi kayak di Suriah dan Libya.
Terlambat banyak berbalik.
Mereka berkuasa terjadi kayak Afghanistan.
Apa kita mau berdebat terus begini, lalu tidak ada tindakan?
Karena misalnya ketika undang undang keormasan itu dibuat.
Saya pun karena sebagai aktivis pemuda memang saya merasakan iya.
Karena belum tahu akibatnya.
Sekarang saya mau tanya.
Bisa nggak membubarkan?
Ormas berdasarkan undang-undang keormasan.
Kalau organisasi itu tidak berdasarkan pada ateis.
Jadi pertimbangan keduanya adalah undang-undang ormas yang ada sebelumnya.
Nomor 17 2013 itu tidak memadai lagi menurut Pak.
Tidak memadai menurut bahasanya MK.
Karena tidak ada ormas yang dapat dibubarkan dengan itu.
Kecuali yang ateis.
Yang komunisme dan leninisme.
Akhirnya kita menyerah dengan keadaan.
Artinya orang boleh saja tidak setuju perpu.
Tapi berikan jalan keluar.
Karena negeri ini kan di mana kita bisa hidup.
Maaf Pak, tapi pemikiran ini apakah ini kemudian artinya memang perpu ini dibuat untuk ormas tertentu, Pak?
Akhirnya kan ke sana arahnya. Karena.
Karena dalam waktu dekat, beberapa waktu terakhir ini kan kelihatan pemerintah mengumumkan akan membubarkan HTI.
Kalau kemudian pertanyaan Pak Wayan adalah apakah Undang-Undang Ormas nomor 17 2013 itu bisa membubarkan HTI?
Itu kan membubarkan ormas tertentu begitu kan arahnya jadi ke sana begitu.
Kalau Perpu itu kan melakukan perubahan atas Undang Undang Nomor 17.
Karena memang tidak boleh Perpu itu langsung.
Memutuskan bahwa ormas tertentu bubar.
Karena membubarkan ormas itu bersifat besiking.
Sedangkan Perpu bersifat regling.
Jadi yang bisa dilakukan oleh Perpu adalah pengaturan.
Yaitu menyempurnakan, memperbaiki, menyederhanakan aturan yang sudah ada.
Dan sifatnya kegentingan begitu ya?
Ya, karena memang ada kegentingan. Bahwa
Nanti setelah Perpu ini ada.
Ya karena memang perjalanan sejarah kita belum ada perpu yang dibatalkan oleh DPR, itu belum ada.
Cuma karena ada Mahkamah Konstitusi.
Sekali lagi kalau ada yang mengatakan tidak demokratis.
Tidak menjunjung supremasi hukum.
Ngapain ribut-ribut begitu?
Cari solusi yang lain.
Yang merasa keberatan.
Tapi saya ingin menguji perpu ini melalui MK.
Silakan bergabung dengan mereka.
Berarti pemilahan-pemilahan ke sana.
Bang Reddy, bagaimana tanggapan Anda soal Perpu ini secara umum?
Kalau disebutkan tadi semangat, nggak bisa dong semangatnya sama, tapi kemudian mau menguji Perpu ini begitu Pak.
Ini Mas Indra, lahirnya Perpu ini kan saya lihat substansinya tiga hal.
Yang pertama adalah dalam konteks proses yang kemudian dipersingkat.
Proses pembubaran sampai pembubaran perpu apa ormas itu dipersingkat.
Kemudian yang kedua pemidanaan.
Dan kemudian ketiga, perluasan.
Makna ormas yang kemudian bertentangan dengan Pancasila.
Nah, kita harus lihat dari segi formil dan material.
Tadi Pak Wayan mengatakan bahwa Perpu itu menurut pasal 22 ayat 1 Undang-Undang Dasar dalam hal ihwal kegentingan memaksa.
MK dalam putusan sudah mengatakan bahwa di putusan MK nomor 135 2019, kegentingan memaksa itu ada tiga kriteria.
Oh, sudah ada itu ya?
Sudah jelas MK.
Yang pertama adanya kemendesakan sehingga kebutuhan hukum itu harus cepat dilakukan.
Kemudian kedua, ada kekosongan hukum.
Atau kalaupun hukumnya ada.
Yang ketiga, dia tidak bisa dengan proses yang formal, yang lama di DPR kalau undang-undang.
Nah, saya menyoal mengenai yang kedua.
Apakah ada kekosongan hukum dalam konteks ormas?
Tidak ada kekosongan.
tidak ada kekosongan hukum
Ada hukum tapi tidak memadai.
Oke, kita jelaskan dulu, Pak.
Ada Undang-Undang 17 tahun 2013 yang sudah ada.
Nah, yang kedua adalah apakah memadai?
Sangat memadai, Pak.
Jadi kalau kita lihat Undang-Undang 17 tahun 2013 itu sudah sangat komprehensif.
Misalnya ada kemudian dugaan ormas yang kemudian bertentangan Pancasila.
Peringatan tertulis pertama, kedua, ketiga.
Masih dia tetap kemudian menyebarkan anti Pancasila gitu kan.
Kemudian dihentikan sementara.
Dihentikan sementara kegiatannya pun harus pertimbangan Mahkamah Agung.
Oke, ada itu urutannya.
Nah, ketika Mahkamah Agung 14 hari tidak memberikan pertimbangan.
Kemudian menteri dapat kemudian membubarkan atas keputusan pengadilan.
Atas putusan pengadilan.
Berapa lama rentang waktu putusan pengadilan?
Putusan pengadilan itu 60 hari.
Hari harus diputus dan 6 bulan kemudian dia harus hentikan sementara.
Kemudian bisa banding.
itu jelas di undang undang tujuh belas
Artinya ada due process of law sebagai negara demokratis.
Nah, ingin saya sampaikan adalah bahwa kenapa badan hukum itu harus dibubarkan oleh pengadilan.
harus ditetapkan oleh pengadilan
Karena gini, dalam hukum itu ada yang namanya subjek hukum.
Legal entity itu ada orang, ada natural person, dan ada badan.
Penghukuman terhadap orang ataupun badan hukum itu melalui pengadilan.
Yayasan itu dibubarkan oleh pengadilan.
PT dibubarkan oleh pengadilan.
Parpol itu dibubarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Artinya negara demokratis yang mengakomodir.
Due process of law ini.
Kita suka tidak suka.
Di Perpu ini menurut Anda?
Di Perpu ini kemudian dalam 7 hari dia kemudian dinyatakan berhenti seketika.
Itu di pasal 61 ya kalau tidak salah ya.
Dan kemudian dia langsung dibubarkan oleh menteri.
Surat peringatan satu kali.
Dan itu 7 hari begitu ya?
Bisa dilakukan penghentian kegiatan dan atau pembubaran atau.
Dan 7 hari dia kemudian dibubarkan gitu kan.
Artinya ini proses yang kemudian menurut saya sangat tidak demokratis.
Padahal kita lihat pasal 28 Undang-Undang Dasar mengatakan kebebasan berserikat, berkumpul, mengutarakan pendapat.
Di pasal 22, 28 dipertegas lagi itu hak asasi manusia.
Artinya jelas lah, gitu dalam konteks formil.
Jadi tidak setuju.
Oke, sampai di situ ya. Itu.
Tapi penjelasannya ada, Pak.
Penjelasannya bisa. Kalau saya jadi Mas Reddy, Anda harus jadi pihak terkait.
Anda keberatan dengan ini.
Datanglah ke MK.
Berdebat di sini nggak ada gunanya. Ya nggak.
Boleh ada gunanya, tapi yang akan menentukan kan pengadilan.
Kita tidak melarang orang mengajukan.
Tapi bagaimana menurut Anda pandangan itu tentang apa namanya tidak adanya due process of law tadi itu?
Salah berarti, salah.
Maksudnya fatalnya bagaimana, Pak?
Karena saya minta bagaimana caranya Mas Randy membubarkan ormas.
Di luar ormas yang asasnya ateis, komunis, leninisme.
Karena sudah secara limitatif apa-apa yang disebut bertentangan dengan Pancasila.
Di situlah yang dimaksud oleh putusan MK itu tidak memadai.
Tidak memadai undang-undang ini.
walaupun dibawa ke pengadilan menurut anda juga nggak bisa
Dia mengatakan saya tidak bertentangan dengan Pancasila karena tidak masuk dalam.
Fakta-fakta itu di pengadilan.
Fakta-fakta itu di pengadilan. Tunggu dulu.
Kedua, apa semua harus dibawa ke pengadilan?
Ada yang harus dibawa ke pengadilan, ada yang tidak.
Kalau hukum administrasi mengenal dengan prinsip, nah ini saya baca.
Jangan sampai melupakan ini.
Orang yang memberi izin, yang membuat pengesahan, dia berhak juga melakukan pencabutan.
Yang mengesahkan bisa mencabut.
Apakah itu diabaikan?
Diabaikan dalam Undang-Undang Nomor.
Maksudnya Pak Wayan ini nggak perlu pengadilan, dengan prinsip kontrario aktus pun bisa sebenarnya.
Pemerintah mengesahkan sebuah badan hukum.
Dan bisa mencabut begitu?
Artinya tadi Pak Menko pun mengatakan, Pak Luhut mengatakan ada azas yang dalam hukum, ada azas contrary actus.
Saya setuju bahwa pejabat administrasi negara yang mengeluarkan suatu basicing.
Ketetapan itu disabut juga oleh pejabat itu.
Saya setuju badan hukum, SK pengesahan badan hukum itu dicabut oleh Menteri Hukum dan HAM.
Atau kalau izin pendaftaran itu oleh Menteri Dalam Negeri.
Tapi untuk membubarkan itu harus pengadilan.
Di pasal 82A di undang-undang ini dikatakan bahwa pembubaran itu juga oleh Menteri Hukum dan HAM.
Ini kan jadi soal.
Saya sepakat aktus silakan itu dalam konteks administrasi negara siapa yang mengeluarkan izin.
tapi tetap harus ada pengadilan
Harus pengadilan pembubaran partai politik saja, itu MK, yayasan.
Nah, ini nyinggung partai politik.
Perguruan apa kemudian PT itu melalui pengadilan.
Artinya dalam konteks ada pembagian.
Saya mau tanya, undang-undang partai politik kita untuk ke pengadilan. Konteks tidak pas.
Betul nggak memiliki syarat yang rumit seperti ini?
Membatalkan ormas di Indonesia berdasarkan Undang-Undang 17.
Jauh lebih rumit daripada membubarkan partai.
karena memang ada pengakuan hak azadi manusia
Karena partai dengerin dulu.
pasal dua puluh delapan penjelas
Mas Reni jawab dulu.
Lebih berat mana membubarkan ormas dari partai politik di Indonesia?

17 nomor 17 2013. Lebih berat membubarkan ormas.
Partai politik itu malah ke MK, Pak, lebih berat sebenarnya.
Karena urut-urutannya lebih sederhana. Ini, Pak.
Pak Wayan. Jadi kan gini, di persidangan itu ada fakta-fakta persidangan.
Bicara mengenai tidak Pancasila atau Pancasila.
Mas Randy, coba caranya gimana membubarkan di luar organisasi yang beratas ateis.
berdasarkan undang undang tujuh belas
17. Karena di Undang-Undang 17 tadi itu limitatif.
Pengadilan kan jelas dia di SP1, SP2, SP3. Nggak bisa.
Kemudian kegiatan Nggak bisa.
Kalau kemudian dia dihentikan.
Merasa tidak bertentangan dengan Pancasila.
Fakta, Pak, itu fakta persidangan.
Oke, katakanlah begini.
Kalau misalnya itu yang dipermasalahkan limitatif.
Kenapa tidak hanya itu Pak yang dirubah?
Misalnya revisi terbatas undang undang ormas.
Karena begini, misalnya ya.
Ada pertimbangan kalau tidak ada sanksi pidana.
Bubarin organisasinya, dia bikin lagi.
Tidak ada sanksi pidana.
Kalau tidak ada sanksi pidana, maka sanksi pidana diperlukan.
Nah, sekarang orang-orang seperti Mas Randy saya kagumi.
Tapi harus berani menunjukkan sikapnya itu dengan cara menjadi pihak terkait di MK.
Jadi bicara mengenai organisasi ormas tidak Pancasila saya setuju.
Itu sudah selesai. Kita sepakat bahwa negara ini negara Pancasila. Bagaimana. Setuju.
ini masalah bagaimana mengakomodasi di
Ormas yang kemudian dianggap tidak Pancasila ya setuju untuk dibubarkan.
Tapi dalam konteks negara hukum, negara demokrasi yang menjunjung tinggi hak asasi manusia.
tapi ada kriterianya
Kebebasan berserikat, berkumpul.
Ini kemudian tidak bicara.
Apalagi di Perpu.
Di Perpu Mas Indra itu dipidana bagi orang yang kemudian menganut, menyebarluaskan.
Padahal di putusan MK dikatakan untuk membuat pidana, menyusun pidana itu harus persetujuan rakyat.
Artinya makanya undang-undang atau perda.
pidana itu hanya boleh di undang undang atau perda
Karena persetujuan DPR.
Ini makin ada keganjilan yang lainnya.
oke nanti kita lanjutkan lagi
Kita tahan dulu.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime News. Ya.
Kita lanjutkan lagi.
Saya ingin lihat pandangan Mas Randy tadi.
Apa lagi yang menjadi keganjilan tadi dari beberapa hal dalam Perpu ini?
Di putusan MK, Mas Indra, di putusan MK nomor 132 2015 dikatakan bahwa untuk membuat suatu perbuatan yang tadinya bukan pidana menjadi pidana itu harus ada persetujuan rakyat.
Ini ada ketentuan di Perpu ini di pasal 82 ya?
nah delapan puluh dua aja
Itu kan mengatur mengenai ketentuan bahwa orang yang menyebarkan, mengembangkan atau menganut yang anti Pancasila tadi atau mengganti Pancasila itu kemudian dipidana.
Bahkan panjang pidana 5 sampai 20 tahun.
Ini kan jadi soal hukum.
Nah, mengapa kemudian pemidanaan itu harus persetujuan DPR?
Rakyat, karena memang dalam konteks menghukum orang tuh dalam konteks.
Harus ada.
Persetujuan DPR. Iya, ada persetujuan DPR karena itu yang kemudian melukai gitu kan.
Bukankah nanti Perpu ini juga nanti dibawanya ke DPR?
Beda, Mas, ini kan dalam konteks materi Perpu.
Ya kan nanti ke DPR ini kan untuk menetapkan apakah Perpu ini ditolak atau disetujui, itu saja.
Tapi Perpu ini berlaku ini sejak tanggal ditandang presiden.
Sudah berlaku.
Besok mau bubarin HTI, FPI, udah bisa.
Ya kan? Udah bisa.
Sama seperti kemudian Amrozi di masa lalu kemudian dihukum dengan perpu terorisme gitu kan.
Langsung bisa.
Karena langsung berlaku ya.
Kecuali memang dalam konteks nanti, kalaupun ditolak oleh DPR, Perpu ini tidak nyatakan menjadi undang-undang.
Perpu ini dalam konteks dari dia ditandatangan sampai dia menjadi ditolak tadi itu tetap berkekuatan hukum tetap.
Ini kan jadi soal, ini kan dalam konteks ada hak asasi manusia, ada demokrasi, ada kemudian negara hukum.
Kita kan bicara negara demokratis.
Tidak boleh kemudian negara otoriter. Kita setuju lah bahwa ormas yang anti Pancasila kita bubarkan, setuju.
Tapi ada proses hukum yang jelas, ada proses Ada pengujian di peradilan. Tapi kalau prosesnya nggak mungkin?
Kalau prosesnya nggak mungkin kan sama dengan Anda tidak setuju membubarkan.
Berarti perdebatannya masih soal mungkin atau tidak mungkin undang-undang ormas ini.
kalau gajian anda memang tidak mungkin
Ormas itu di luar yang berasas ateis dan marxisme nggak bisa dibubarkan.
jangan dampak dampak ngobrol nggak bisa
Kalau saya lihat pandangan dari saya kalau dari pandangan Pak Wayan lebih kepada ada batasan ormas-ormas yang.
Sangat limitatif ya.
Itu yang makanya kita sebut tidak memadai.
Kita Perpu ini tidak berpijak pada kekosongan hukum.
Tapi pada tidak memadainya hukum.
Kalau yang itu apakah menurut Anda lebih baik yang diganti pasal itunya saja yang direvisi?
justru menurut saya ini sudah cukup bagus
sudah cukup bagus
Sudah cukup bagus Cukup bagus karena memang dalam konteks PBB pun misalnya ICCPR.
Itu untuk kemudian gini Mas, hak kebebasan berkumpul mengeluarkan pendapat itu kan diakui oleh tidak hanya Indonesia.
Itu HAM universal. Orang bicara berkumpul mengeluarkan pendapat HAM universal.
Itu kan mengapa kemudian negara itu harus melindungi itu.
Ketika ormas pun dia memiliki kewajiban berikat untuk mengatakan dia salah atau tidak salah, itu ada proses yang kemudian harus kemudian.
Peradilan tadi.
Tapi kalau soal batasan tadi, batasan apa tadi? Marxisme, Leninisme, ateis, Stalinisme. Stalinisme,
Nah, kalau yang di luar itu nggak bisa dibubarkan.
Nanti bisa ada yang bertentangan dengan Pancasila.
nggak bisa pak arief
artinya memang di
Tidak bisa. Di persidangan ada fakta.
Bagaimana caranya membubarkan orang?
Advokat, lebih paham lah fakta-fakta persidangan itu kan nanti biarkan pengadilan.
Kalau memang kemudian HTI dianggap, silahkan membuktikan bahwa mereka tidak anti Pancasila misalnya gitu.
Silakan jaksa penuntut umum mengatakan bahwa HTI anti Pancasila gitu.
Ini kan bicara mengenai Pak Wayan sudah underestimate dengan pengadilan.
Ini kan jadi soal bahwa ya sudah.
Oh, salah.
Ini kan bicara.
Orang ini jelas sudah tertulis seperti ini, ngapain diperdebatkan lagi?
Pak, tapi kalau misalnya hukum, bukankah memang jalur yang lebih pas mekanismenya adalah pengadilan itu, Pak, untuk
Makanya silakan Mas Randy mengajukan judicial review.
bukan bukan maksudnya ini substansi perpunya
Pembubarannya, Pak, pembubarannya.
Mempersoalkan perpunya mau di.
Saya termasuk itu alternatif ketiga mencoba dibawa ke pengadilan.
Perpu tapi ada pengadilan.
Tapi setelah dihitung-hitung pengadilan ini.
Jangan kita menutup.
Mata dengan kenyataan yang ada.
Berbelit-belit lama dan lain-lain.
Mas Randy harus jawab.
nggak boleh gitu pak
Ada kasus-kasus, jangan bilang nggak boleh.
Kita tidak berdiri di awang-awang.
Ini negara ini sudah kayak begini.
Ya justru.
Ini kan belum pernah merasakan bagaimana orang-orang daerah ini penuh kekhawatiran.
Karena anak nyaman enak-enak di sini.

Di Kalimantan Barat.
bukan dalam hal itu
Yang di Sulawesi Utara.
Lalu ada kegiatan ormas-ormas di 32 provinsi di
Kalau ada kegentingan itu setuju.
Tapi kan dalam konteks bahwa trial ini harus kemudian lewat suatu lembaga forum.
Ya makanya silahkan gugat.
Yayasan saja, Mas.
Saya minta siapa pun yang tidak suka dengan.
Bukan perpunya, Pak.
Maksudnya kita membahas isi substansinya.
Isi dari yang di dalam Perpu ini tentang.
Makanya siapa keberatan dengan Perpu ini silahkan maju ke MK.
Maksud saya itu kalau kemudian besok Senin itu kemudian digugat oleh misalnya HTI di MK.
Sudah ada.
Sudah ada pernyataan dari. Loh, itulah.
Tapi kan dalam konteks bahwa pembubaran materi muatan Perpu ini, pembubaran itu tidak.
isi perpunya maksudnya isi perpunya
Iya, itu yang menjadi soal hukum.
Melanggar hak asasi manusia, anti demokratis.
Tidak bicara negara.
Jadi begini Pak, ada yang menyebutkan begini.
Ingin menegakkan Pancasila yang di mana di dalamnya ada mengakomodir demokrasi.
Tetapi dengan cara yang Tidak anti.
Kurang demokratis.
Yang tidak Pancasilais tadi.
Bagaimana Pak Wayan melihatnya?
Kalau nanti diberi ruang untuk menggugat ke pengadilan, apa kurang demokratisnya?
Untuk menggugat ini Pak ya, menggugat perpunya.
iya silahkan menggugat
Bukan, maksudnya isi perpunya.
Isi perpunya, Pak.
Dalam isi perpunya, kita membahas isi perpunya.
Dalam upaya ormas itu dilarang bla bla bla dan lain sebagainya.
Ormas yang melanggar itu surat peringatan satu.
bukan surat peringatan satu
Satu kali saja begitu.
Kemudian dalam 7 hari kalau tidak dia akan dihentikan kegiatan.
Dan kemudian ketiga.
Makanya nanti yang namanya di MK, Anda nyatakan keberatan tentang itu.
Tulis bahwa peringatan-peringatan itu bertentangan dengan pasal 12.
Hakim yang akan memutuskan.
kalau itu selesai pak
Itu bertentangan nggak? Nggak.
Bukan kita yang memutuskan di sini.
Kita boleh beda pendapat.
Nggak mengajukan itu.
Kalau itu setuju lah.
Artinya Perpu ini pasti akan jadi objek.
Kalau keberatan dengan Perpu jalurnya iya ke MK.
Isi perpu ini kemudian yang anti Pancasila itu yang menjadi soal.
Ya kan, bahwa kemudian presiden membuat perpu yang tidak Pancasilais.
Pembubaran partai sewenang-wenang.
Perpu itu tidak.
Atau perguruan apa PT.
Presiden terbatas.
Itu pengadilan, Pak.
Itu dibubarkan itu bisa apabila dia melanggar ketertiban umum, kesusilaan.
Hanya itu bisa harus dibubarkan pengadilan.
Apalagi menganggap ormas tidak Pancasila.
Ormas kemudian menyebarkan paham-paham yang Marxisme dan
Itu kan masa dalam konteks negara demokrasi, negara hukum.
Bisa langsung dibubarkan.
Asas contrario actus tadi ya.
Ini tidak berlaku kalau ini nanti dibatalkan oleh MK.
Oh, jadi memang nunggu dibatalin MK.
Silakan kalau berani.
MK yang jadi rujukan.
Tapi saya yakin kalau di DPR ini goal.
Belum tentu, Pak.
Kan.
Kan akademisi.
DPR itu kan dinamikanya tinggi.
Artinya ada orang-orang paham dalam konteks Kalau saya
Bisa menjawab.
Saya bisa menjawab.
Kita bicara bahwa negara demokratis.
Dengan fakta lagi.
Partainya penguasa.
Belum ada perpu yang dibatalkan di Indonesia.
Bapak kalau baca JPSK, Jaring Pengaman Sistem Keuangan yang menyelamatkan Century.
Itu di DPR apakah ditantangani?
Itu zamannya SBY.
Batal apa enggak?
Enggak, Pak, sampai detik ini.
Itu jadi dari rezim SBY.
Tidak batal kan?
Kita kembali ke soal ini, Pak.
Tapi artinya memang menurut Pak Wayan, Perpu ini sengaja dibuat untuk kemudian dibatalkan di MK.
Saya yakin nggak dibatalkan.
Nah, bagaimana kemudian?
Cuma kalau orang meragukan silahkan ajukan itu.
Kurang apa demokratisnya?
Ya, di sisi itu demokratis.
Tapi dalam isi.
Jangan teriak-teriak di luar, tapi tidak berani ke MK.
Dari sisi diisi substansi perpunya sendiri yang dimasalkan tidak demokratisnya itu, Pak.
Kalau itu tidak demokratis.
Pertanyaannya, kalau bicara ke MK, bicara demokratis atau bertentangan dengan Undang-Undang Dasar?
Kok demokratis dan tidak demokratis? Itu bertentangan dengan konstitusi apa tidak?
Mas Indra, saya kira memang ada dua diskusi ini kan.
Pertama, apakah
Nah, saya mau tanya.
Di materi gugatan.
Perpu ini boleh nggak digugat kecuali di MK itu dulu.
Perpu digugat di MK, Pak.
Hanya di MK.
Sedangkan di MK ini diuji berdasarkan.
Kalau itu
kalau enggak bertentangan dengan konstitusi
Kalau soal itu sudah pasti jalurnya kalau yang tidak keberatan ke MK.
Sepakat ya.
Udah sepakat itu selesai.
Artinya kalau tidak bertentangan dengan konstitusi ini jalan.
Jadi serahkan aja.
Dalilnya Mas Randy bertentangan dengan konstitusi apa tidak?
ada dua diskusi
Kita tarik ke pasal 22 ayat 1 Undang-Undang Dasar.
Apakah Perpu ini genting atau tidak?
Kemudian diskusi pasal 24C, Pak, mengenai kewenangan mahkamah menguji undang-undang Perpu terhadap Jadi berbeda.
Kita diskusi mengenai pasal 22 ayat 1 bahwa Perpu ini dengan maksa.
Itu yang kita diskusikan, Pak Wayan.
Ini sudah ada Pak sebenarnya yang mau segera menggugat itu perpu ini.
Saya lebih menghargai dia, Kesatria, ketimbang Mas Randy.
Hanya ngomong tapi nggak berani ngajukan.
Pak Mas Reni kita sengaja.
Saya ingin nantang Mas Randy kapan dia.
Akademisi, Pak.
Kerugian konstitusional saya masih legal standing saya kalau mau gugat juga masih dipikir-pikir, Pak.
Kalau HTM gugat jelas Liga Ini.
Kuasa hukum HTI yang akan menggugat ini.
Pak Yusril Zamendra menyebut.
Itu bagus, saya puji.
Nah, ini sekarang.
Baru demokratis namanya.
Masuk substansinya, Pak.
Pak Yusril menyebut pasal 59 ayat 4 huruf C tentang ini itu bertentangan dengan Pancasila adalah tentang bertentangan dengan Pancasila adalah pasal karet.
Apa yang dimaksud bertentangan dengan Pancasila?
Jadi itu nanti kemauan subjektif dari pemerintah mengingat tidak ada proses peradilan juga begitu Pak.
Nah, itu bagaimana?
Sekali lagi kalau itu pasal karet.
Itu bertentangan dengan pasal mana?
Jadi ini memang kita serahkan ke MK saja ini ya.
Bukan, karena mereka membawa ke MK, kita ladeni.
Harusnya nggak dibawa ke MK.
Sebelum ke MK.
Mohon maaf ya, sebelum ada MK.
Perpu itu kan hanya diuji oleh DPR.
Dalam sidang berikutnya.
Tapi karena ada MK kita kan nggak bisa melarang dan bersikap demokratis lah kita.
Taruhlah di DPR misalnya disetujui, karena tadi Bapak meyakini bahwa ini pasti setujui begitu.
Kemudian ada yang menanyakan lagi.
Ini tidak demokratis bagaimana, Pak?
Kok pertanyaannya demokratis?
Kalau itu tidak bertentangan dengan konstitusi, ya secara otomatis dia demokratis.
Sebuah negara sebesar ini ketika melihat rakyatnya ketakutan di mana-mana.
Kalau membiarkan itu demokratis apa enggak?
Demokratis dilihat dari sudut pandang mana.
Jangan kayak melihat gajah, Anda hanya melihat ekornya saja.
Demokratis itu seolah-olah seperti ukuran Anda.
Menegakkan Pancasila dengan cara-cara tidak Pancasila.
Negara ini sudah mau.
Yang tadi pasal 59 Prof Yusril.
Pasal karetnya itu adalah ketika di undang-undang yang lama dikatakan bahwa yang namanya bertentangan dengan Pancasila itu kan tadi dijelaskan Stalin, Leninisme, komunisme dan ateis gitu kan.
Nah, ini diperluas bahwa ajaran-ajaran lainnya.
iya ajaran ajaran lainnya
Ini kan pasal karet tergantung tafsiran dari pemerintah nanti.
Apalagi tidak ada peradilan.
Apalagi tafsiran Pancasila tidak Pancasila subjektif dari pemerintah.
Ini kan juga.
Jangan muter-muter, berani nggak ngajukan ke MK?
Kalau Pak Yusril saya puji.
Kalau yang hanya ngomong nggak berani ngajukan ke MK.
Ini menyampaikan pandangan kan juga boleh.
Oh, Boleh.
Tapi pujiannya berkurang.
Berbeda nih Pak diskusi kalau gitu.
Baik, tapi kita lihat nanti memang kalau sudah akan diuji oleh MK.
Karena memang rencananya memang akan diajukan uji materi begitu.
Tapi sementara kita diskusi.
akhirnya saya berdiskusi
saya disini dulu
Kawean, Salmora Ya, udah.
Saya Fahri.
Terima kasih juga Pak Wayan.
Dan rangkuman fokus bahasan kami malam hari ini akan segera hadir.
Biar rakyat mendengar diskusi kita.